Kita beralih ke informasi olahraga.
Jelang bergulirnya kompetisi Liga 2, Persebaya Surabaya berharap Bonek Mania dapat menghijaukan Gelora Bung Tomo 20 April mendatang.
Kedatangan Bonek dibutuhkan karena dapat meningkatkan kepercayaan diri pemain sekaligus menciutkan nyali tim lawan.
Sementara Arema FC Senin siang resmi memperkenalkan Juan Pablo Pino asal Kolombia sebagai marquee player.
Jelang laga perdana Liga 2 PSSI melawan Madiun Putra di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya 20 April mendatang.
Persebaya Surabaya berharap Bonek dapat menghijaukan stadion.
Persebaya sangat membutuhkan dukungan Bonek Mania karena teriakan bonek dapat meningkatkan rasa percaya diri sekaligus menciutkan nyali tim lawan.
Seperti pada laga homecoming melawan PSIS Semarang beberapa waktu lalu.
Meskipun main di hari biasa ya, Coach ya. Itu adalah semangatnya kita. Siapa yang nggak merinding? Kita pelatih yang merinding.
Gimana pemain nggak bangga, gila, luar biasa.
Sementara manajemen Arema FC secara resmi memperkenalkan marquee player Juan Pablo Pino asal Kolombia Senin sore.
Pemain yang pernah bermain di Liga Eropa Galatasaray dan AS Monaco ini dikontrak selama satu tahun untuk memperkuat skuad Arema FC di kompetisi Liga 1.
Menggantikan Felipe Bortoldo yang hengkang karena masalah keimigrasian.
Kedatangan Pino ini merupakan rekrutan terakhir karena skuad Arema FC dinilai sudah lengkap.